Bu Aminah marah sama saya yo.
Saya cuma ndak mau Bu Aminah tuh kecapean.
Maafin saya kalau misalnya Bu Aminah nggak suka.
Ibu Puput, saya suka.
Saya keliwat semangat, saya makan.
Ya wes kalau gitu.
Biar saya yang ke depan ya, Bu ya.
Saya temuin tamunya sebentar, Bu.
Kamu kalau misalnya mau pulang, pulang aja loh. Nggak apa-apa, beneran.
Iya, nggak apa-apa Ji, kalau mau pulang, pulang aja.
Ya, gak apa-apa mereka.
Iya, Mak. Saya pamit dulu ya.
Oh iya, Pak Haji, terima kasih banyak ya.
Aku ndak ngantar ke depan ya.
Tadi Tina ngasih tahu, Mak.
Katanya Kang Rijal kalau berangkat pagi.
Itu jalannya belokan kanan dulu, Ma.
Emangnya nggak bisa belok kiri?
emangnya udah berubah
Kok setir mobilnya udah bermasalah, Bu?
Itu kan baru.
Coba dibawa ke bengkel.
itu tuh mobil papa
Untung aja kita ketemu.
Lu suka aneh sih.
Janjiannya sama papa di mana, nungguinnya di mana?
Kalau papa beneran sama tuh cewek.
Pasti belum diturunin.
pasti belum diturunin
Papa juga pinter kali.
Pasti udah mencar dari tadi.
Kok mobil papa berhenti di situ?
Saya turun di sini aja ya, Mas.
Sampai ketemu besok ya, Mas.
Belum dibuka ini.
Ada ceweknya tuh.
Dari pagi sampai siang papa sama itu cewek terus, Ndra.
Berarti papa beneran pacaran.
Apa Andri nelpon urusan Vivin ya?
Tapi kan Andri tadi nelpon sebelum lihat Vivin.
Yaudah kita samperin aja yuk.
Jangan, jangan, jangan.
nggak mungkin terlalu banyak orang
Ngobrolnya di sini aja.
Mau semua orang tahu urusan keluarga kita.
Yaudah, kalian duluan.
Papa ngikutin dari belakang.
Ya.
Ada apa, Mak?
Emak teh mau order apa?
Si Rijal itu kenapa belok ke kanan?
Mobilnya si Rijal itu kenapa belok ke kanan?
Tiap pagi lu ngeliat mobil si Rizal tuh belok ke kanan.
Memang mobilnya kenapa?
Oh, itu, Mak.
Soal kenapanya mah Tina gak tahu.
Lu itu pernah lihat kalau si Rijal itu ngambil penumpang di sana?
Nggak tahu, Mak.
Tina sih gak pernah lihat.
Cuma bingung aja, kenapa Kang Rijal teh selalu belok ke kanan?
Besok-besok coba lu tanya.
Si Rijal tuh punya penumpang nggak di sana?
Ada apa sih? Kok ngobrolnya di sini, nggak di rumah aja?
Papa pacaran kan sama cewek tadi?
Kok kalian tahu namanya?
Bukan cuma tahu namanya, tapi juga tahu kalau dia itu janda.
Ini papa lo, jangan lo bentak-bentak.
Gue gak bentak-bentak.
Pa, Mama itu lagi hamil, Pa.
Papa tega-teganya pacaran sama cewek lain.
Siapa yang pacaran?
Kita tahu Papa dari pagi jalan kan sama Vivin.
Memang tiap pagi Papa jemput.
Sorenya papa anterin.
Kantornya di mana, Pak?
Papa nganterin dia ke kantor.
Deket kok kantornya.
Menit nyampe.
Terus kenapa papa mesti masuk tol?
Tol ke arah puncak.
Bu Aminah mau ke mana?
Ada tamu, Ibu.
Saya mau bukain pintu.
Udah, Ibu duduk di sini aja.
Ya, biar saya yang buka pintu, ya.
Jadi tolong, tolong ibu biarin.
Bu Aminah tuh kecapean.
Maafin saya kalau misalnya Bu Aminah nggak suka.
Ibu Puput, saya suka, saya suka.
Saya keliwat semangat.
Kalau gitu biar saya yang ke depan ya, Bu ya.
Saya temuin tamunya sebentar.